Tegar pelajar kelas 6 Sekolah Dasar Kenanten Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur ini.
Terus menangis saat jarinya terjepit setang sepeda angin miliknya.
Meski berusaha ditarik dan diberi pelumas, tetap saja tidak bisa keluar lantaran jari telah membengkak.
Dengan sangat berhati-hati dan penuh kesabaran.
Petugas pemadam kebakaran Kabupaten Mojokerto berusaha melepaskan jari tengah Tegar yang masuk ke setang sepeda angin.
Setelah satu jam berusaha, akhirnya pipa bisa dipecah dan jari tengah Tegar bisa dilepaskan.
Seperti diketahui, peristiwa naas ini terjadi saat Tegar selesai main sepak bola di lapangan.
Sambil membawa sepeda angin dengan teman-temannya.
Namun saat iseng, Tegar memasukkan jari tengah ke dalam pipa setang sepeda angin.
Jarinya tidak dapat dikeluarkan.
Kendalanya kita alhamdulillah tidak ada kendala.
Kemarin cuman kendalanya kan kita memang butuh proses waktu.
Tidak bisa cepat karena kan tangannya masuk di dalam setang.
Kita terlalu dalam.
Petugas pemadam kebakaran BPBD Kabupaten Mojokerto mengimbau orang tua.
Agar berhati-hati dan mengawasi saat anak bermain.